Aldila Sutjiadi, Jessy Rompies, dan Beatrice Gumulya adalah tiga atlet pelatnas tenis putri Indonesia.
Yang berlatih di lapangan tenis Widya Chandra, Jakarta.
Saat ini, tim pelatnas tenis putri Indonesia tengah bersiap tampil di SEA Games Vietnam akhir tahun 2022.
Namun belum jelasnya kalender pertandingan sepanjang tahun ini akibat pandemi COVID-19.
Membuat pelatih harus pintar-pintar mengatur menu dan program latihan yang akan diberikan.
Itu kemungkinan akan jenuh karena tidak tahu apa yang dihadapin kan.
Jadi kita maintain mentalnya anak-anaknya.
Tantangan lain yang harus dihadapi adalah pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat.
Yang membuat venue tenis di GBK ditutup.
Akibatnya, pelatnas tenis putri Indonesia harus memindahkan latihan ke lapangan Widya Chandra.
Sementara pelatnas tenis putra berlatih di lapangan tenis Wisma Sanita Pejompongan.
Jadi nggak ada masalah. Nggak ada masalah.
Program latihan fisiknya tetap di Gelora Bung Karno.
Latihan fisiknya di stadion tenisnya.
Cuman untuk mainnya kan yang nggak boleh, yang ditutup kan lapangannya.
Kita untuk saat ini sih bersyukur karena kita masih bisa latihan.
Dan masih ada lapangan tenis yang bisa kita pakai.
Pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat ternyata diperpanjang hingga 8 Februari mendatang.
Sebenarnya tim pelatnas tenis Indonesia berharap mendapatkan pengecualian.
Dengan tetap bisa berlatih di lapangan tenis GBK.
Selain tiga atlet yang berlatih di Jakarta,
Pelatnas tenis putri Indonesia juga diperkuat oleh Priska Madelyn yang berlatih di Bandung.
Dan dua petenis muda Janice Tjen dan Rifanti Kaviani yang kuliah dan berlatih di Amerika Serikat. Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.